Indonesia Bisnis, 140 kepala keluarga yang tinggal di Rusunawa Jatinegara Barat.
Tercatat memiliki tunggakan uang sewa yang belum dibayarkan ke pihak pengelola.
Alasannya kondisi ekonomi mereka tidak memungkinkan untuk membayar biaya sewa rusun.
Sebesar Rp300.000 per bulannya.
Kepala keluarga yang tercatat menunggak rata-rata belum membayar sewa selama 4 bulan.
Padahal pemerintah Provinsi DKI Jakarta mewajibkan seluruh warga yang tinggal.
Untuk membayar sewa tanpa pengecualian.
Warga mengatakan mereka tidak menolak membayar kewajiban sewa.
Namun tidak memiliki pilihan lain karena terhimpit kondisi ekonomi.